Baru sehari selesai diperbaiki,
Bahu jalan di ruas tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Kembali amblas sedalam 10 cm.
Akibatnya arus mudik di tol yang baru dibangun.
Satu tahun ini terancam terganggu.
Bahu jalan di ruas tol Cipali,
Kembali amblas dengan kedalaman 10 cm.
dan panjang 20 meter.
Padahal perbaikan jalan ini.
Baru selesai sehari sebelumnya.
Tiang pancang yang dipasang.
Untuk mencegah tanah amblas ini.
Bahkan sudah tertanam.
Namun karena hujan deras yang turun.
Pada malam sebelumnya.
Membuat bahu jalan kembali amblas.
Persis di titik yang sama.
Beberapa tiang pancang yang dipasang pun patah.
Tidak bisa menahan beban.
Peristiwa ini diduga akibat konstruksi jalan.
Belum tuntas diperbaiki dan tergesa-gesa.
Kini satu jalur dari arah
Palimanan menuju Jakarta ditutup.
Akibat jalan amblas ini.
Sebetulnya untuk pengerjaan.
Sesuai target sudah selesai kemarin.
Hari Senin tanggal
Itu sudah selesai.
Bahkan sudah dilakukan pengaspalan.
Untuk bahu jalan.
Terjadi hujan yang cukup.
Akhirnya sedikit ada penurunan.
Sekitar 10 cm.
Perbaikan terus dilakukan siang dan malam.
Petugas pengelola jalan tol.
Menyiapkan dua alat berat.
Untuk memperbaiki jalan.
Perbaikan ditargetkan selesai sebelum arus mudik Lebaran.
Amblasnya bahu jalan di Tol Cipali hari ini.
Bukanlah kejadian yang pertama.
Sebelumnya bahu jalan di Cipali juga amblas.
Sepanjang 15 meter.
Tepat sebulan lalu, bahu jalan di ruas tol Cikopo Palimanan ini
Ambles bahu jalan di wilayah Babakan Curug, Subang, Jawa Barat.
Ambles sepanjang 15 meter dengan kedalaman 1 meter.
Amblesnya bahu jalan di jalur arah Cirebon menuju Jakarta ini.
Diduga akibat pergeseran tanah.
Setelah hujan lebat mengguyur kawasan tersebut pada malam sebelumnya.
Akibat kejadian ini satu jalur tol ditutup.